Provinsi Sumatera Barat melakukan swab tes massal secara masif sejak COVID-19 merebak Maret 2020 lalu.
Banyaknya warga yang dites membuat angka kasus positif di provinsi ini sempat masuk peringkat 10 besar kasus COVID-19 terbanyak di tingkat nasional.
Namun, komitmen untuk massive testing dan cepatnya kerja laboratorium yang mampu menguji lebih dari 1.500 sampel per hari mulai membuahkan hasil.
Sumatera Barat menjadi salah satu provinsi yang cukup berhasil dalam menekan laju penyebaran COVID-19 dengan positivity rate yang tergolong sangat rendah.
Hal itu tidak lepas dari peran aktif Kepala Laboratorium Diagnostik dan Riset Terpadu Penyakit Infeksi Universitas Andalas, Sumatera Barat, Dr. Andani Eka Putra.
Dan saya sudah bersama dengan Dr. Andani. Selamat pagi, dok.
Dok, jadi sebenarnya apa kunci dari Sumatera Barat dalam mengendalikan COVID-19 hingga bisa menekan lajunya seperti saat ini?
Pada tahap awal, pertempuran menghadapi COVID itu di jalan, di rumah-rumah, di pasar-pasar. Itu yang selalu saya sampaikan.
Caranya tracing. Kan gitu caranya, dicari satu orang positif, cari di mana kontaknya.
Sehingga tracing kita sangat maksimal. Itu tracing rasio kita.
Saya hitung sekitar 53. Satu pasien positif, 53 orang untuk tracing. Rata-rata ya.
Saya contoh Padang Panjang itu, untuk satu kasus positif, kita sampai men-tracing sekitar 600 orang, 700 orang.
Di Pasaraya itu kita sampai meriksa 6.000 orang.
Jadi saya selalu bilang ke Kepala Dinas Kesehatan, silahkan dicari tracing sampelnya sebanyak mungkin.
Semakin banyak kita temukan positif, itu menggembirakan.
Karena kita menemukan orang-orang yang berpotensi sebagai penular.
Dok, metode pemeriksaan yang Anda pilih adalah bukan seperti kebanyakan provinsi lain lakukan.
Tidak dengan menggunakan rapid test, tapi dengan menggunakan swab atau PCR, yang mana itu biayanya mahal.
Apa pertimbangan Anda?
Bahwa WHO tidak merekomendasikan rapid test.
Baik itu deteksi antigen maupun deteksi antibodi.
Dan saya percaya itu. Rapid test itu kelemahan fatalnya adalah
Minggu pertama itu nggak bisa didetek.
Yang kedua, kemungkinan reaksi silang itu ada.
Karena tubuh kita juga punya human coronavirus ya.
Makanya untuk kondisi saat ini WHO itu butuh diagnosa yang pasti-pasti aja.
Dan itu adalah PCR.
Nah, pertanyaannya apakah PCR itu mahal?
Nah, gini, di awal-awal memang terasa mahal sekali.
Karena reagen semua kita beli dan mencarinya juga susah.
Tapi setelah BNPB.
Mulai supply kita kebutuhan regen.
Semua selesai masalah.
Dokter Andani nyaris tak pernah libur.
Ia juga melakukan pengetesan dengan mengembangkan metode pool test.
Yang dianggap lebih cepat dan hemat.
Jadi kalau misalnya
Ada 5 sampel.
Kemudian 5 sampel itu masing-masing kita ambil 0,2 mili.
Kita jadikan satu tabung.
Satu tabung ini kita ekstraksi isolasi RNA-nya.
Kemudian kita PCR.
Kalau dia positif,
Maka berarti ada positif di antara yang 5 ini.
Maka yang 5 ini kita periksa semua satu-satu.
Tapi kalau negatif,
Yang 5 ini nggak usah periksa.
Makanya pool test juga ada syaratnya.
Jangan digunakan di daerah yang angka infeksinya tinggi.
Jangan digunakan untuk pasien follow up.
Jangan digunakan itu.
Jadi pool test itu hanya digunakan untuk daerah yang
Angka infeksinya masih rendah.
Tadi Anda katakan bahwa
Padang memeriksa orang tanpa gejala dengan cukup masif.
Lalu apa yang dilakukan setelahnya?
Isolasi seperti apa yang dilakukan?
Kalau pasien itu tanpa gejala.
Kemudian dia.
pasien itu tanpa gejala
kemudian dia ringan
Ada juga pasien tanpa gejala, tapi dia punya komorbid.
Hipertensi, gula, diabetes.
Kita masukkan rumah sakit khusus COVID.
Yang hanya merawat pasien-pasien.
Yang kategori sedang.
Nah, kita tentukan situ.
Bagaimana kalau pasien itu kondisinya PDP yang positif?
Kita masukkan ke rumah sakit-rumah sakit yang memang khusus untuk itu.
Jadi udah kita siapkan semuanya.
Kemudian ada kontrol berkala hari ke-7, hari ke-14 dan sebagainya.
Dua kali negatif, keluar pasien.
Berarti bukan OTG.
Bebas. Silakan pulang.
Jadi ekonominya hidup.
Masyarakatnya bisa cari duit.
Dan akibat yang parah yang ditimbulkan.
Oleh Covid adalah.
Rusaknya sosioekonomi masyarakat.
Itu akibatnya, bukan kematian akibatnya.
Laju penyebaran COVID-19 di Sumatera Barat terkendali.
Andani tidak yakin.
Virus ini hilang dari Indonesia dalam waktu dekat.
Istilah bebas COVID dalam setahun 2 tahun ini.
Tapi yang ada itu adalah.
COVID-nya terkontrol.
Apa indikator terkontrolnya?
Tapi syaratnya testing rate-nya harus tinggi.
Dengan 1 juta penduduk.
Dengan tata kelola penanganan COVID-19.
Yang belum seragam di tiap daerah.
Andani merasa cemas.
Nah, kalau kita lolos dari itu.
Bukannya keajaiban, saya bilang.
Bukannya berkah Allah itu.
Itu berkah Allah, saya bilang.
Yang terbesar bagi bangsa ini.
Sampai saat ini setelah kita merdeka.
Kemerdekaan itu yang pertama tuh.
Ini yang kedua.
Tapi paham nggak teman-teman itu?
Tapi kan itu kan.
Harapan kita, kita bisa lolos.
Kalau enggak, karena secara teori sulit lolos.
Nah, para pemimpin kita kadang masih berpolitik.
Ini yang masalah.
Kita tidak punya duit, fasilitas kita terbatas.
Nanti Mas, yang kasihan itu tenaga-tenaga.

ingat itu tenaga kesehatan
ingat itu tenaga kesehatan
ingat itu tenaga kesehatan